Satu unit truk bermuatan styrofoam terbakar di Jalan Raya Serang Pandeglang.
Akibatnya arus lalu lintas dialihkan dari dua arah untuk menghindari kemacetan.
Sebelum terbakar, truk lebih dulu terlibat kecelakaan Selasa pagi.
Api dengan cepat membesar membakar truk yang memuat styrofoam.
Besarnya kobaran api membuat sebagian pengendara menghentikan laju kendaraan.
Api baru bisa dipadamkan 1 jam kemudian setelah 2 unit pemadam kebakaran turun ke lokasi.
Dua orang di dalam truk juga berhasil diselamatkan.
Petugas menduga bagian truk tersangkut kabel listrik saat hendak masuk ke gudang.
Percikan api kemudian memicu kebakaran.
Akibat posisi badan truk yang melintang nyaris menutup seluruh jalan, membuat kemacetan panjang.
Hingga informasi ini dibuat, bangkai truk masih dalam proses evakuasi.
Dia mau masuk ke gudang.
Pada saat mau masuk ke gudang,
Besi dari kendaraan tersebut itu nyangkut ke truk.
Kemudian di situ terkelupaslah kulit dari kabel.
Ada yang terkelupas menimbulkan percikan.
Percikan itu merambat ke styrofoam yang ada di truk.
Ini juga udah pada kena, kira saya ini juga kena juga gitu.
Ya untungnya juga nggak ada angin.
Kalau ada angin udah kena semua ke sini.
Dari kabel listrik.
Dari kabel listrik.
Yang jelas jadi presiden.
Memang itu saya yang tahu.